Kita ke informasi lain, tim gabungan Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam atau BBKSDA Riau berhasil menangkap bonita pada Jumat pagi.
Bonita adalah harimau liar yang menewaskan dua pekerja di perkebunan kelapa sawit PT THIP di Kabupaten Indragiri Hilir.
Setelah 130 hari pencarian, Bonita berhasil dilumpuhkan dengan tembakan bius.
Bonita rencananya akan dibawa ke tempat observasi satwa liar di Dharmasraya, Sumatera Barat.
Yang pertama, kami membenarkan berita yang sudah beredar pada hari ini bahwasanya Bonita telah tertangkap dan telah dilakukan evakuasi malam hari ini dari Pelangiran Indragiri Hilir.
Menuju ke Rengat dan akan segera dibawa ke Pusat Rehabilitasi Harimau Sumatera di Dharmasraya, Sumatera Barat.
April lalu, Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam atau BBKSDA Riau masih memburu harimau bonita.
Yang menyerang dua warga hingga meninggal dunia.
Kabupaten Indragiri Hilir Riau beberapa waktu lalu. Untuk bisa memanggil dan menangkap Bonita, BBKSDA Riau mendatangkan seorang wanita dari Kanada yang juga ahli harimau. Sebelumnya seorang buruh bangunan bernama Yusri tewas diterkam harimau Bonita di Indragiri Hilir Riau pada 10 Maret lalu.
Yusri tewas setelah pulang dari tempatnya membangun sarang burung walet dan melalui jalur di mana harimau Bonita melintas.
Harimau Bonita yang diduga menerkam.
Seorang wanita hingga tewas pada awal Januari 2018.